Boni, kalian yang sabar ya.
Aduh, ibu mana sih, Bon? Udah jam segini loh, belum datang juga.
Nggak tahu, Kak. Udah telat 15 menit, nanggung juga.
Maaf ya ibu terlambat. Ibu sengaja ajak kalian berdua ketemu di sini.
Oh ya, maafin ibu ya. Tadi ibu sempet kasar sama kalian.
Tapi perlu kalian tahu, ibu itu sayang sekali sama.
Aku benar-benar bingung waktu itu.
Ya walaupun setelahnya ibu bisa cari sekolahan baru buat kami.

Bu, aku mau cumlaude deh kayaknya. Kamu kuliah di mana?
Di Jerman dong, Bu.
Oh, Jerman. Kamu pikir nggak mahal apa Jerman nih? Bu, kita mau foto, ini tempatnya bagus.
Iya, Bu, bener.
Iya, bagus banget, boleh, boleh.
Gini dong, Bu, jalan-jalan setiap minggu, jangan balik pagi terus, bener nggak, Bu?
Nah, bener tuh.
Gini nih, ibu juga pengennya malah tiap hari jalan sama kalian.
Cuman kan ibu harus kerja. Kalau ibu nggak kerja, gimana kita mau jalan-jalan, gimana kalian mau sekolah, ya kan?
Iya sih. Ya, tapi harus sering-sering, pokoknya ibu harus janji loh.
Aku pikir setelah aku remaja, masalah itu bakalan hilang.
Tapi ternyata enggak.
Justru masalah itu menjadi-jadi.
Saya pada saat itu saya benar-benar bingung.
Saya nggak tahu saya harus ngapain.
Saya nggak ada salahnya nanyain siapa ayah saya karena emang selama ini saya nggak pernah tahu.
Saya nggak pernah tahu siapa ayah saya sebenarnya, Mbak.
Boni, jangan.
kakak gue disini beli
Ngerti gak sih?
Bu, kita tuh pengen kayak teman-teman kita yang lain.
Punya ayah, punya ibu.
Ratih, Boni, emangnya kalian berdua ini gak cukup punya ibu?
Kak Ratih bener, Bu. Kita juga pengen punya ayah.
Baik, Boni, Ratih, kalian pengen tahu tentang ayah kalian?
Camkan baik-baik. Ayah kalian tuh udah mati.
Bu, tunggu. Ibu pasti bohong kan?
Kalau emang ayah udah mati, ibu tunjukin ke aku sekarang di mana kuburannya.
Ratih, Boni, kalau kalian ini sayang sama ibu kalian.
Jangan pernah kalian tanya tentang ayah kalian lagi.
Ngerti gak kalian?
Moni, kalian yang sabar ya.
Aduh, ibu mana sih, Bon? Udah jam segini loh, belum datang juga.
Nggak tahu, Kak. Udah telat 15 menit, nanggung juga.
Maaf ya ibu terlambat. Ibu sengaja ajak kalian berdua ketemu di sini.
Oh ya, maafin ibu ya. Tadi ibu sempet kasar sama kalian.
Tapi perlu kalian tahu, ibu itu sayang sekali sama kalian berdua.
Dan apa yang ibu lakukan ini buat kebaikan kalian.
Iya Bu, Ratu juga minta maaf ya. Soalnya tadi Ratu udah kasar sama Ibu.
Boni juga ya, Bu.
Iya. Ibu malah yang lupa nih.
Ibu punya hadiah buat kalian nih. Nih.
Ada dua handphone. Ini buat kamu, ini buat Boni.
Serius, Bu, ini buat kita?
Iyalah, Ibu beliin buat kalian.
Ya ampun, Ibu baik banget.
Ibu itu pasti akan bikin kalian bahagia.
Oh ya, Ibu kan mau ada urusan nih.
Kalian mendingan pulang duluan.
Tapi punya kakak lebih bagus daripada punya kamu tahu. Tuh, lihat.
Makanya handphone kakak lebih canggih daripada.
Lihat deh, anaknya Bu Dewi, kakak adik gak ada mirip-miripnya ya?
Pasti bapaknya beda.
Bukan cuma beda sih, tapi bapaknya banyak.
Hei, ibu tukang gosip.
Kalian nggak tahu apa emang pura-pura nggak tahu?
Ibunya kan perempuan malam.
Ya, ibu kalian tuh gak punya harga diri.
Ibu-ibu ngomong apa barusan? Kalian itu udah tua.
Kalau punya mulut tuh dijaga.
Pokoknya aku gak terima. Tapi mulutnya sembarangan banget sih.
Ibu-ibu itu harus dikasih pelajaran.
Ya Allah, ada apa, Rati? Kenapa kalian teriak-teriak malam-malam, malu sama orang, nak?
Nek, sekarang aku minta nenek jujur sama aku.
Apa benar ibu itu perempuan malam?
Kamu tuh gak usah denger omongan orang-orang, nak.
Tolong dong, Nenek, jangan bohong lagi sama aku.
Jujur dong deh, jujur.
Ratih, nenek kan sudah bilang sama kamu.
Kalau ibu kamu itu kerja di pabrik.
Dari dulu nenek bilang sama kamu.
Kenapa sih kamu gak percaya sama nenek?
Semua orang bilang kalau ibu itu perempuan malam.
Sekarang aku tanya sama nenek.
Pabrik mana yang kerjanya malam-malam terus, Nek?
Ranti, ibu kamu itu shift malam, Nak.
Ya Allah, kenapa sih Dede tuh bohong terus?
Aku ini udah gede nih, aku udah besar.
Emang ada orang yang
Kerja di pabrik gak pulang-pulang.